Seperti inilah banjir yang merendam Jalan Fatmawati Raya di persimpangan ITC Fatmawati.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan yang terekam pada Senin petang.
Genangan air setinggi 50 cm merendam jalan usai hujan deras mengguyur kawasan Jakarta Selatan pada Senin sore.
Akibatnya kemacetan sempat terjadi.
Sejumlah sepeda motor mengalami mogok mesin karena pengendara menerobos genangan air.
Banjir pun terekam merendam Jalan Kemang 9 Mampang, Jakarta Selatan, Senin malam.
Air setinggi 50 cm merendam permukiman dan sejumlah kios yang berada di pinggir jalan.
Menurut warga, banjir terjadi karena air Kalimampang meluap.
Akibat banjir, lalu lintas menuju Kemang dan Warung Buncit serta sebaliknya lumpuh.
Karena hujannya gede, kalinya penuh, jadi jalannya terbanjir.
Airnya. Ya kemungkinan jalan mobil, motor nggak bisa dilintas.
Luapan air Kali Mampang juga membuat permukiman warga Pondok Karya di Mampang, Jakarta Selatan kebanjiran.
Senin malam air setinggi sekitar 50 cm merendam jalan dan permukiman.
Seorang warga yang mengaku sudah 23 tahun tinggal di Pondok Karya mengatakan kawasan tempat tinggalnya ini memang menjadi lokasi langganan banjir.
Apalagi jika hujan deras sepanjang hari mengguyur.
Ditambah air kiriman dari hulu Kalimampang.
Selain di Jakarta Selatan, banjir juga merendam kawasan Jakarta Barat, tepatnya di Jalan Joglo Raya Kembangan pada Senin malam.
Banjir di jalan penghubung Jakarta dan Tangerang ini berimbas kemacetan sepanjang 5 km dari arah Kembangan menuju Ciledug.
Kemacetan pun terjadi karena sejumlah pengendara motor terpaksa menepi.
Lantaran mengalami mati mesin.
Tim Liputan CNN Indonesia.